Kubu partai politik koalisi pengusung Jokowi Maruf mengaku saat ini memiliki tiga nama.
Yang salah satunya akan dipilih menjadi ketua tim kampanye nasional Capres-Cawapres Jokowi Maruf Amin.
Hal ini disampaikan Romahur Muzi, Ketua Umum P3.
Usai menghadiri pelantikan Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara.
Dan Reformasi Birokrasi Syafruddin di Istana Negara pada Rabu siang.
Menurut Romi, nama calon ketua tim kampanye nasional berinisial huruf M.
Saat ini pihak internal koalisi partai pengusung sedang dalam tahap
Menanyakan kesiapan dari tiga nama kandidat calon ketua tim kampanye Jokowi.
Romi berharap Capres Jokowi akan segera diumumkan satu nama yang dipilih pada akhir pekan ini.
Partai politik. Dari Ormas Islam? Ada beberapa sumber lah, bukan hanya dari Ormas Islam saja. Ya. Tapi insya Allah akan diputuskan. Moga-moga sebelum akhir pekan Presiden sudah mengambil keputusan.
Sementara itu calon Presiden Prabowo Subianto menunjuk anggota Dewan Pembina Partai Gerindra Joko Santoso.
Menjadi ketua tim pemenangan Prabowo Sandiaga di Pilpres mendatang.
Kami kutip dari detik.com, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra Edi Prabowo membenarkan hal itu.
Namun penunjukan Prabowo tersebut masih harus menunggu persetujuan partai koalisi yaitu PKS, PAN, dan Demokrat.
Mantan Panglima TNI di era pemerintahan Susilo.
Bambang Yudhoyono itu dinilai mampu menjalin komunikasi baik dengan semua orang.
Dan dapat diterima oleh semua kalangan.
Nama lain yang juga disebut masuk ke tim pemenangan Prabowo Sandi adalah.
Mantan Menko Kemaritiman Rizal Ramli dan pakar ekonomi Kwik Kian Gie.
Sementara itu, Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan menegaskan nama Joko Santoso.
Sebagai Ketua Tim Pemenangan Pasangan Prabowo Subianto Sandiaga Uno.
Partai koalisi baru akan rapat untuk menentukan ketua tim beserta strukturnya.
Namun PKS tetap mengusulkan dua nama kadernya.
Yakni ada Ahmad Heriawan dan Mardani Alisera untuk menjadi ketua tim pemenangan.
Belum, belum rapat.
Ya nanti kan dirapatkan, ya strukturnya gimana ya.
Sih dari partai-partai itu ke anu aja, ke apa namanya itu.
Steering committee itu apa ya? Pengarah.
Ada pengarah, ada pembina.
Pembina itu semacam Dewan Syuro gitu.
Ada pengarah, kemudian ada tim pemenangan.
Ya tentu kerja tim ya.
Ini kan kerja besar, nggak mungkin satu orang.
tapi boleh sama sama
Banyak yang menilai kan.
Saat ini tim pemenangan di Pak Prabowo.
Dan Bang Sandi belum final.
Kami sedang menggodok untuk finalisasi.
Jadi konsepnya masing-masing partai.
Strukturnya insya Allah sudah ada.
Kemudian diusulkan oleh masing-masing partai politik.
PKS sudah mengusulkan sejumlah nama.
Yang kriterianya tentu adalah yang sosok yang bersahabat.
Jadi kami punya tagline tim kampanye yang bersahabat.
belum berwawasan remek
tapi kamusnya bentuk berlinter
yang selalu terpanggil sebagai